perbedaan lain juga tampak pada jarak pemberian vaksin dosis pertama dan kedua
Protein struktural akan ada di sana. Jadi ini semua targetnya sebenarnya sama, antigen yang akan menginduksi antibodi. Cuman yang AstraZeneca khas misalnya pada spike-nya saja, atau envelope-nya saja, atau nukleokapsidnya saja, tergantung produk masing-masing. Biasanya sih kebanyakan di spike gitu ya. Nah, kalau Sinovac lengkap, dia punya keempat dari protein struktural, karena kan virus yang dimatikan, jadi semuanya kan masih ada di sana. Jadi itu aja bedanya, Mbak, sehingga yang AstraZeneca memang lebih rumit. Perbedaan lain juga tampak pada jarak pemberian vaksin dosis pertama dan kedua. Rentang waktu penyuntikan vaksin Sinovac dosis pertama dan kedua antara 14 sampai 28 hari.
Sementara suntikan dosis kedua vaksin AstraZeneca dilakukan 8-12 pekan setelah suntikan pertama.
Menurut dosen Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga Surabaya,
Perbedaan rentang waktu ini mengacu pada pembentukan kekebalan tubuh yang dihasilkan.
Berapa lama jaraknya itu ditentukan dari hasil uji fase.
Tiga. Di situ nampak.
Pada Astra, setengah kebetulan ya, terus terang aja setengah kebetulan di Inggris.
Setelah mereka lihat antara orang yang 4 minggu dengan 8 minggu.
Itu lebih bagus yang 8 minggu untuk vaksin mereka.
Maka kemudian mereka ajukan izinnya itu 8-12 minggu.
Di Jawa Timur, kedua vaksin ini telah digunakan.
Data Satgas COVID-19 Jawa Timur menyebutkan vaksin Sinovac telah disuntikan sebanyak 2.700.000 dosis.
Dan vaksin AstraZeneca 450 ribu dosis.
Sampai pekan pertama April sudah lebih dari 1.200.000 warga Jawa Timur yang menerima dosis penuh vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.